Lo ambil tasnya dan lo hajar dia.
Apaan mau balikin nggak?
Neng, kalau mau selamat udah pergi.
Oh, lo berani sama gue? Hah?
Nekat juga ini.
Kami masih di sini.
Menanti walaupun tak pasti.
Harapkan restu orang tua.
Hilangkan semua keraguan hati.
Kalau kamu mau ngambil barang yang udah ketinggalan ini.
Ambil di rumah aku.
Aku sendiri yang akan nganterin.
Ke kantor sama.
Kalau jidat gue ini sampai benjol, lo bisa apa?
Untuk mastiin kalau lu baik-baik aja. Gimana?
Terus gue gak sekolah gitu?
Sorry ya, gue gak butuh bantuan lo.
Dan ingat satu hal, ini itu jalanan umum, bukan jalanan bapak lo.
sampai ketemu lagi
Basi, udah telat.
Gue cuma mau bilang, sampai ketemu lagi.
Ogah banget gue ketemu sama lo lagi.
tiga.
Jangan sampai gue ketemu sama dia lagi.
Itu dia, Wulan. Gue harus tanya sama dia.
Soal cewek yang namanya Wuri kemarin.
Masih punya muka negur gue.
Gue pikir lo udah takut sama gue.
Karena kemarin ditegur sama bokap gue.
Aduh, kenapa Devon manggil gue Wuri?
Dan kenapa juga gue harus nengok sih?
Ntar dulu dong.
Kok lo kelihatannya kayak kaget gitu?
Siapa yang kaget?
Tadi itu gue nengok karena.
Karena gue penasaran aja, siapa sih yang lo panggil?
Emangnya di sekolah kita ada murid baru namanya Boy?
Ya nggak ada lah.
Udah deh, mendingan lo ngaku aja.
Lo worry kan?
Gue yakin Wuri itu adalah Wulan.
Dan gue harus selidiki.
Gue harus bisa pegang kartunya Wulan.
Supaya dia nggak berani lagi ngelawan.

Baiklah, Bapak rasa latihan tadi sudah cukup untuk hari ini.
Bapak minta kalian harus jaga fisik kalian masing-masing.
Jaga kesehatan dan jangan sampai ada yang sakit.
Karena lusa pertandingan sudah dimulai.
Kalian semua sudah siap?
Baiklah, kalau begitu kalian semua boleh istirahat.
Ah.
Makasih ya, Pak.
Lu yang fokus lu ya, minum vitamin yang banyak.
Lo duluan aja deh ke kantin, ntar gue nyusul.
Oh, ya udah gue duluan ya.
Nanti sore mau latihan bareng lagi nggak?
Biar gue makin yakin buat tanding lusa nih.
Gue juga gak tega kalau lo sampai manjat pohon jambu lagi.
Dasar pipi bapau. Eh, bapau pipi siapa kah? Siap, bukan, bukan siapa-siapa. Ah, ko pu merah sudah mulai.
Pipi nih, macam rabus kepiting saja. Masa sih? Ada rahasia-rahasia kah? Hah? Kau jangan main rahasia lah. Kita teman.
Ini. Enggak ada, enggak ada. Ah, eh. Ya udah, gua ke toilet deh. Oh ya, Bi, ingat nanti kalau misalnya.
Wulan nanya saya pergi ke mana, bilang aja saya pergi ke mall ya. Oh iya, baik, Bu.
Nanti gue makan dulu, abis itu ganti baju, terus latihan volley sama pacar deh.
Di depan rumah kok ada taksi ya? Taksi siapa?
Mall. Ke mall sendirian? Iya, sendirian.
Ya ampun, Mama bikin khawatir aja deh.
Aduh, padahal papa udah wanti-wanti buat jagain mama.
Kayaknya emang gue harus ketemu sama Tante Rara deh. Buat minta jadwal tambahan siaran. Lumayan kan buat pemasukan gue.
Tuh, No, anaknya, No.
Lo ambil tasnya dan lo hajar dia.
Neng, kalau mau selamat udah pergi.
Oh, lo berani sama gue?
Nekat juga ini.